Sumpah, pangeran nyebelin banget sih.
Kenapa sih dia gak bisa buka hatinya buat gue?
Apalagi yang dia butuhin?
Yaudah Mel, lo sabar aja, oke?
Yang penting kan lo tetap berusaha, oke?
Gue udah ngelakuin segala hal cara, bokap gue sampai ikut-ikutan.
Nothing. Kenapa sih hatinya dia tuh kayak batu?
Dari kamu kecil.
Sampai kamu sebesar ini.
Kamu selalu hidup bergantung sama papa.
Papa berusaha sebisa Papa.
Untuk cukupin kebutuhan kamu.
Memenuhi hal-hal yang kamu inginkan.
Kamu bantu papa.
Kamu berkorban untuk papa.
Kalau sampai Papa kehilangan semuanya.
Yang rugi bukan cuma papa.
Yang susah juga bukan cuma papa.
Seluruh karyawan Papa juga.
Semua pegawai-pegawai yang ada di bawah perusahaan Papa.
Mereka pasti akan kena imbasnya.
kita bisa bercuka alla ya
Kamu. Kali ini aja.
Kamu ikutin om.
Apa?
Dengerin omongan papa.
Coba kamu usaha untuk deketin Mel lagi.
Biar semua masalah ini selesai.
Pa, mendingan sekarang Papa istirahat ya.
Kalau papa butuh apa-apa.
Papa tinggal telepon aku.
Aku pasti langsung ke sini.
Tapi sekarang aku balik dulu ya, Pak.
menggunakan kamera penyakitly helen sweetie kamu malah

ke jutukan pintumu
tapi enggak meantuk dung architectural
gitu ya scales
kok ada yang ikutan
Sumpah, pangeran nyebelin banget sih.
Kenapa sih dia gak bisa buka hatinya buat gue?
Apalagi yang dia butuhin?
Yaudah Mel, lo sabar aja, oke?
Yang penting kan lo tetap berusaha, oke?
Gue udah ngelakuin segala hal.
Kenapa sih hatinya dia tuh kayak batu?
Gini loh Mel, batu aja lama-lama bisa kekikis kan?
Ya sama aja lah kayak hatinya pangeran.
Semakin lo berjuang ya kali aja some point bisa melunak.
Ya kan, ngerti kan?
Aduh Tasya, gue udah ngelakuin semua cara.
Ya, tapi apa hasilnya?
Yang ada gue sakit hati tau nggak? Tapi ya gue nggak bisa ninggalin My Prince gitu aja. Dia kan kesayangan.
ini kan kesayangan gue
Lo mau ngapain lagi sih di sini?
Bukan urusan lo.
Jelas urusan gue.
Gue akan kerja di sini.
yang pasti ini gue akan kerja disini
Bukan tempat lo.
Nggak boleh sembarangan sini.
Mendingan lo cabut.
Gue juga pelanggan resto kali.
Gue udah take lo makanan sama minuman.
Lagian kerjaan lo itu di dalam.
Kerjaan lo bukan gangguin gue.
Lo udah gak sabar ya?
Buat tarung Thai boxing sama gue.
Masuk sekarang juga.
Kalau nggak saya pecat kamu.
Udah datang telat.
Masih aja keributan di sini.
Masuk sekarang juga.
Lo bakalan kalah sama gue.
Jadi siap-siap aja.
loh harus jawab
Jauh-jauh dari Putri.
Gue juga bakal berjuang sekuat tenaga buat ngalahin lo.
Gak usah banyak ngomong deh.
Kamu tuh tahu nggak sih?
Kamu itu masuk jam 1 siang.
Dan sekarang jam berapa?
Kamu pikirin resto punya kamu apa?
Saya ada urusan.
Semua karyawan di sini punya urusan.
Tapi mereka punya tanggung jawab sama resto ini.
Kamu gak ada profesionalnya.
Kok gaji saya dipotong, Pak?
Saya kan baru kali ini telat, Pak.
Sebelum-sebelumnya saya nggak pernah telat.
Saya butuh banget uang itu.
Kasian juga batu bata.
Setengah jam gue di sini nggak keluar-keluar.
Telat lah.
Akhirnya lo keluar juga, Cit.
Gue udah setengah jam tau nunggu di sini lama banget.
Nih, Pak Niko berisik banget ya tadi.
Yaelah, cuma nunggu bentaran doang.
Citra gue tuh sebagai anak band harus profesional.
Apalagi gue tuh gak mau buat bikin kecewa si Pak Niko.
Yaudah yuk nih, udah telat banget gue.